Akan saudara buka waktu saudara diperiksa. Masih ingat ya? Masih ingat ya. Itu terkait juga.
Termasuk catatan kata.
Yang diberikan.
Penuntut umum ya? Iya, Yang Mulia. Ya, silakan. Yang Mulia, pertama-tama saya menyampaikan Nggak apa-apa. Mau minum dulu? Atau bagaimana? Mau minum dulu? Ada minum coba, dikasih minum. Silakan. pertama-tama.
Takut malah mengganggu proses persidangan ini. Baik. Pertama-tama saya tutur kata saya telah menyinggung. Takut malah mengganggu proses.